Berantem, di kandang berantem. Korban itu, ya. Jangan diulangi lagi, ya. Buat itu Pak, udah lama buat motor. Untuk Kamu kapan? Di RPS kapan? Udah lama Pak. Hmm? Udah lama. Berarti kamu niat mau nyiram si Wawan udah lama? Iya Pak. Tahu belum.
Kamu beli apa awalnya? Buat apa? Buat motor. Hah? Buat motor. Motor buat apa? Buat ngilangin bodi sama aki. Apa? Ngilangin bodi sama aki. Ngilangin bodi. Aki. Dia bisa ngerti cara-cara Ngisi aki, itu air aki. Buat ngilangin karatan gitu. Sasaran korbannya menjadi random. Tapi poinnya adalah cara anak-anak meluapkan emosinya.
Kemudian menganggap yang seberang adalah musuh.
Kemudian melempar air keras dengan sasaran yang random itu.
Itu yang harus menjadi perhatian kita.
Barang buktinya Pak Kapolres dapat dari mana?
Air kerasnya dari mana?
Beli dari salah satu toko bangunan.
Ya, di dekat rumah.
Ya, ini yang kita dalami anak-anak seumur SMP.
Dia punya nalar untuk memilih caranya.
Memilih modusnya air keras.
Mungkin dia belajar.
Sebenarnya sudah banyak di COD.
Apa udah banyak dioperasi sama polisi.
Dia berubah kayak keras.
modusnya menjadi berganti
Mutan, modus.
Menjadi bergantung.
Ya, bukan korban.
Jadi si pelaku ini anak sekolah atau bukan?
Di sekolah yang sama atau berbeda?
Dengan korban ya.